Sementara itu, masih belum kunjung membaiknya kondisi udara di Kota Palangkaraya.
Membuat anak-anak dan balita di kota ini rentan terserang ISPA.
Perawatan intensif perlu diberikan kepada anak-anak dan balita yang menderita sesak nafas berat.
Akibat bencana kabut asap yang melanda kota Palangkaraya,
Sekitar 2.000 orang lebih terkena infeksi saluran pernafasan atas.
Termasuk anak-anak dan balita.
Salah satu bayi yang terkena ISPA akibat terpapar kabut asap adalah Santania.
Yang baru berusia 5 bulan.
Santania menderita sesak nafas, demam, dan diare selama hampir satu minggu lebih.
Sudah beberapa kali orang tua Santania membawanya berobat ke dokter.
Tetapi sakit yang diderita Santania selalu kambuh.
Sang ayah pun mengaku sudah berusaha semaksimal mungkin untuk menghindarkan anaknya terpapar kabut asap.
Kalau di rumah kita tinggal di perusahaan, Pak. Di perusahaan.
Kalau di rumah, kalau masalah asap itu sebenarnya.
Kalau anak ini kita di rumah, dalam rumah.
Dalam rumah kita menjaga anak itu biar jangan sampai kena asap lah.
Dia mau lewat mana pun bisa dia asap ya.
Dokter spesialis anak Eni Karyani.
Menjelaskan, anak-anak dan balita memang sangat rentan terkena dampak kabut asap.
Mengingat daya tahan tubuh mereka yang rendah dan sensitivitas tubuh mereka yang lebih tinggi.
Asma dan diare adalah penyakit-penyakit yang sering kali menyerang anak-anak dan balita yang terpapar kabut asap.
Perawatan intensif perlu diberikan kepada anak-anak dan balita yang menderita sesak nafas berat.
Beberapa memang ada yang harus dirawat inap.
Tapi memang ada beberapa juga yang.
Sambil berobat jalan.
Yang indikasi untuk rawat inap biasanya pasien-pasien dengan sesak nafas.
Pasien dengan sesak nafas biasanya kita periksa dulu apakah memang
Tadi ya, apakah dia memang memerlukan oksigen apa tidak.
Yang kita rawat inap kalau dia memang misalnya asma dengan serangan sedang sampai berat.
Itu kita harus rawat.
Dengan pemberian obat-obatan dan oksigen.
Infeksi di saluran pernapasan bagian bawah atau pneumonia.
Dr. Eni berpesan agar orang tua memperhatikan nutrisi anak-anak mereka.
Agar daya tahan tubuh anak meningkat.